Stok beras dalam negeri sampai dengan tahun 2019 dapat dipenuhi dari produksi sendiri sehingga tidak diperlukan impor.
Stok beras ini diperoleh dari surplus beras sebanyak 2,85 juta stok pada 2018 yang dirilis Badan Pusat Statistik dan produksi beras hasil panen di awal 2019.
Dengan surplus beras, Indonesia bisa menjaga stabilitas pasokan hingga akhir tahun.
Kuncinya ada pada penyerapan beras petani oleh Bulog di Oktober hingga Desember.
Apabila surplus terserap separuhnya, stok beras bisa ditahan hingga Maret ketika musim panen dan tak perlu impor.
Seperti dikutip detik.com, Indonesia tidak perlu mengimpor beras lagi.
Stok beras di gudang Bulog saat ini mencapai 2,7 juta ton.
Sebelumnya, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan dengan stok yang ada, pemerintah tidak akan menambah impor.